Sesama Muslim dilarang untuk saling bermusuhan dan saling bertumpah darah.
Wahai saudaraku, kelak di yaumil akhir.
Kamu mau masuk surga. Istri yang berbakti.
Suami, pasti Allah akan tempatkan di dalam surga.
Kamu tidak boleh bersikap seperti ini. Kanda, selama ini saya selalu berbakti kepada Kanda. Saya selalu menjadi istri yang baik. Tapi apa yang Kanda berikan? Kanda sekarang mempunyai istri lain.
Kebenaran pasti Allah Subhanahu wa Ta'ala akan tunjukkan kepada kita.
Kamu benar-benar perebut suami orang.
Benar, pergi kamu dari sini.
Pergi, pergi kamu dari sini.
naik naik naik
Sekarang kamu acak-acak rambut kamu sama baju kamu.
Bilang kalau kamu diperkosa sama.
Kasihan.
Dia habis.
Diperkosa sama Jambu Karang.
Apa benar dia melakukan hal seperti itu?
Bisa jadi dia dulu kan pernah berjudi.
Tidak mungkin Jambu Karang.
Ayo kita pergi sekarang cari dia.
Ini pasti karena karomah saya jambu karang.
Apa yang kalian takutkan?
Kalian mau kalau kampung ini sering ada musibah?
Gara-gara kamu orang.
Benar, harus diusir.
Bukan kamu kalah.
Jambu Karang.
Kamu yang melarang orang berjudi.
Tapi kamu sendiri yang berjudi.
Main perempuan lagi.
Pergi.
Apakah kalian semua punya bukti dengan apa yang kalian ucapkan?
Saya sudah dijadikan istri simpanan olehnya.
Kalau begitu, mari kita lihat apakah memang benar apa yang dikatakannya.
Sekarang, tolong katakan yang sebenarnya.
Apakah benar kamu istri simpananku?
Saya dibayar hanya untuk
Mau ke mana?
Gara-gara kamu, Syekh Jambu Karang jadi tidak dipercaya oleh masyarakat.
Kendalikan emosi kalian.
Kalian tunggu di sini ya.
Ibu mau lihat ke depan.
Kalian jangan ke mana-mana ya.
Kalian akan hancur kalau mengikuti hawa nafsu kalian.
Dengarkan dulu penjelasan saya.
Bisa jadi Neneng sudah dipengaruhi oleh jambu karang.
Lihat, tingkahnya saja sudah berubah.
Jadi Jambu Karang, serang!
Dilarang untuk saling bermusuhan.
Dan saling bertumpah darah.
Kelak di yaumil akhir.
Bila mana kalian saling membunuh.
Akan dipertanggungjawabkan di hadapan Allah.
Rupiah, Bu.
Kamu dijualin.
Boleh.
Astagfirullahaladzim.
Jangan terbawa emosi.
Serahkan semuanya pada Allah.
Terima kasih, Guru.
Guru telah memperingatkan saya.
Kekuatan Paradiba.
Berasal dari setan.
Jadi untuk mengalahkannya,
Kita harus semua berzikir.
Saatnya aku membalas.
Tidak baik menyimpan dendam.